Memang profesional, harus yang handal, capable, juga kreatif dan juga committed terhadap perusahaan.
Ya, karena ada pepatah yang mengatakan position can be given, but respect one must earn.